Terus bertambahnya angka kasus positif COVID-19 di Papua.
Membuat pihak kepolisian memperketat pembatasan aktivitas warga.
Yang berlaku sejak Senin 18 Mei hingga 4 Juni mendatang.
Menurut Kapolda Papua,
Irjen Polisi Paulus Waterpauw, pembatasan aktivitas warga.
Ini berbeda dengan penerapan pembatasan sosial berskala besar di daerah lain.
Di Papua, pembatasan aktivitas warga membuat masyarakat tidak boleh keluar rumah lagi.
Setelah pukul 2 siang.
Pihak Polda Papua akan mengambil tindakan tegas.
Dan menerapkan sanksi hukum bagi warga yang melanggar.
Data tim Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Papua.
Hingga kini terdapat 515 kasus positif.
Dengan rincian 390 orang masih dirawat,
Orang sembuh dan 9 meninggal dunia.
Sudah bergabung melalui sambungan telepon Kapolda Papua.
Waktu Jakarta, Pak Kapolda.
Ya, selamat malam Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan CN Newsroom.
Terkait dengan pembatasan aktivitas warga Papua.
Ini berbeda penerapannya atau pemberlakuannya dengan PSBB di wilayah lain.
Apa yang kemudian akhirnya sampai membuat keputusan?
Artinya pembatasan aktivitas warga ini maksimal sampai dengan pukul 2 siang.
Dan evaluasinya apakah sampai dengan hari ini cukup berjalan maksimal?
Iya Mbak, itu hasil keputusan terakhir yang keempat ya.
Perpanjangan yang keempat pada tanggal 5 Mei yang lalu sampai tanggal 21 hari ini.
Ke keputusan bersama Forkompim.
Forum Komunikasi Pimpinan Daerah dengan Bapak Gubernur.
Itu menyatakan beberapa poin. Di antaranya.
Di antaranya bahwa sesungguhnya pembatasan kegiatan aktivitas itu sampai dengan.
Namun ada beberapa wilayah yang memang masih memberikan pertimbangan-pertimbangan.
Berbagai aspek, sehingga ada yang jam 18, ada yang jam 17, dan lain sebagainya.
Nah, itulah yang kemudian kami rapat beberapa kali.
Kemudian 3-4 hari yang lalu kita bersepakat bahwa kita mau mencoba untuk taat ajas.
Ya, itu kita coba mentaati apa yang sudah menjadi komitmen bersama.
Di tingkat provinsi.
Sehingga akhirnya beberapa kepala daerah kita undang.
Dan kemudian dalam pertemuan dan rapat itu di Polda ya.
Kebetulan kita inisiasi di Polda.
Kemudian disepakati untuk ya semua sepakat jam 14.
Sesuai dengan surat edaran gubernur hasil keputusan bersama tanggal 5 Mei yang lalu itu.
Pembatasan aktivitasnya, cakupan pembatasan aktivitasnya.
Ini apa aja, Pak Paulus?
Kemudian bagaimana pengawasan?
Kemudian bagaimana penegakan hukum terhadap aturan pembatasan aktivitas ini?
Ya, setelah semua bersepakat kembali.
Ya, kemudian itu menjadi dasar berpijak.
Bersama untuk melakukan upaya-upaya mengingat transmisi lokal.
Penyebaran virus di wilayah.
Kabupaten kota ini di distrik.
Kelurahan kampung di beberapa wilayah ini terus meninggi ya.
Walaupun kita sudah melakukannya sejak awal pembatasan.
Masuk keluarnya penumpang ke wilayah Papua. Begitu.
Nah, itu kemudian disepakati bahwa.
Leadernya atau kendalinya ada pada ketua harian.
Ketua Harian COVID-19 Provinsi Papua itu adalah.
Kepala Satpol PP yang sekaligus merangkap sebagai kepala Badan BPBD.
Ya, provinsi itu kemudian berkolaborasi dengan kami, TNI Polri.
Untuk kemudian melakukan penegakan hukum.
Bahwa mulai tanggal 18 terhitung hari Senin kemarin.
Kita melakukan upaya-upaya yang sebelumnya hampir 5 hari itu kita lakukan sosialisasi.
Oke, sanksinya apakah masih dalam level atau tahap persuasifkah?
Atau ada sanksi penindakan yang lebih tegas lagi, Pak Paulus?
Sementara tetap masih dalam bentuk persuasif di 5 hari pertama.
Tapi mulai tanggal 18 ini.
Tanggal 21 ini kita sudah melakukan upaya-upaya dengan tegas.
Artinya bahwa tidak boleh seorang pun keluar.
Dan apa.
Aktivitas.
Kecuali ya beberapa kekhususan ya.
Untuk para petugasnya sendiri.
Para pegawai bank dan lain sebagainya.
Itu di antaranya yang memang diizinkan.
Boleh ya keluar atau melakukan aktivitas.
Yang lain di lock.
Ya, itu baru dimulai diberikan kelonggaran sedikit untuk mereka bisa.
Melintasi daerah-daerah yang mereka akan pulang pergi di situ.
Oke, Pak Paulus, kita tahu bahwa faktor kebudayaan.
Di Papua masih cukup solid.
Masih cukup kental.
Sampai dengan sejauh ini.
Bagaimana dengan penerapan atau pemberlakuan pembatasan sosial?
Yang ada di wilayah pedalaman Papua.
Ya, yang menjadi prioritas sebenarnya dari hasil evaluasi bersama.
Teman-teman di komunitas kesehatan.
Ya, itu ada lima daerah.
Yang pertama Kabupaten Mimika, Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura, Kabupaten Keerom,
Dan Kabupaten Nabire.
Tetapi yang lain sama.
Mereka juga melakukan hal yang sama di jam 4.
Kami menempatkan beberapa anak-anak muda.
Yang terjun langsung.
Komunitas-komunitas dari suku-suku.
Yang juga menggunakan bahasa dalam rangka.
Memberikan penjelasan-penjelasan langsung kepada.
Warga masyarakat yang berasal dari daerahnya masing-masing.
Selain bahasa Indonesia.
Kita juga menggunakan beberapa bahasa daerah.
Yang kemudian menghimbau, mengajak masyarakat untuk.
Sebelum atau jam 14.00 sudah harus kembali dan.
Masuk ke rumah, stay at home dan lain sebagainya.
Kira-kira begitu.
Terima kasih Kapolda Papua.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore hari.
Terima kasih, Pak Kapolda.